Gimana kalau kita adu balapan aja?
Lo harus damai sama anak geng warrior.
Nasi gorengnya satu ya.
Kemot itu spesial dari Abah buat aku.
Tiba-tiba keinget kamu deh.
Aku kangen banget sama kamu nih.
Lagian pas lagi mesen ternyata ada ini.
Ada orang lagi pacaran.
Kasian ya kamu gak bisa pacaran kayak orang lain.
Gara-gara ada Abah ya.
Eh, kamu lagi di mana?
Kok belum pulang?
Habis dari mana yo?
Tadi aku habis latihan taekwondo.
Terus juga habis latihan tadi aku ke toko buku.
Buat nyari contoh soal.
Mau siap ini buat persiapan ujian semester besok.
Eh, kamu udah belajar belum?
Ini aku lagi belajar.
Oh, ngeganggu ya?
Ya udah deh kalau gitu aku matiin aja ya.
Udah kamu biar belajar.
Eh, jangan ditutup dong teleponnya.
Justru kalau kamu tutup teleponnya.
Itu sama aja kamu udah gangguin aku.
Tadi katanya aku ngegangguin.
Iya, dari tadi tuh aku gak fokus belajar.
Karena ada bayangan kamu.
Kok kamu gak telepon-telepon aku ya?
Eh, dasar gombal.
Ternyata dari tadi kamu nungguin aku telepon kan?
Ih, aku serius bukan gombal.
Tapi sekarang kalau udah denger suara kamu.
Aku jadi semangat lagi di belajarnya.
Ya kalau gitu bagus deh.
Kamu belajar yang bener ya.
Oroknya Abah kenapa nggak belajar itu malah teleponan?
Ini lagi belajar kok, Bah. Teleponnya.
Juga baru. Belajar apa?
Si Neng, si Mondi ya?
Jangan telepon-telepon ke sini lagi ya.
Dia lagi belajar.
Nomor teleponnya mau diganti.
Mau dibuang ininya.
Aduh, tuh kan Ray, bener.
Tiba-tiba Abah datang kan.
Jadinya aku gangguin deh nih.
Yaudah kamu balik belajar lagi deh ya.
Hah? Udah, salam buat Abah.
Bilang jangan suka marah-marah ya.
Ya, waalaikumsalam.
Baru aja Neng ngobrol sebentar.
Asik.
Kalau belajar itu harus fokus, konsentrasi.
Nanti kamu kurang belajar.
Nanti pelajaran sejarah ditanya.
Pahlawan-pahlawan Indonesia siapa aja.
Abah nya moal atuh, Bah.
Lagian Abah nih kayak.
Dulu pas mudanya.
Padahal kata si emak tuh.
Dulu Abah kalau sekolah bolos-bolos.
Sok ngebalikin aja kalau orang tua ngomong.
lu selalu belajar lagi
udah lupa nggak
Nah, begini nih yang emak demenin.
Ngumpul buat belanja.
Belajar, bukan pada keluyuran, apalagi pacaran.
Wih, apaan tuh, Mak?
Kopi susu sama cemilan bakal nemenin lu belajar.
Kopinya kok cuma satu, Mak? Buat Ian mana?
Lah iya, lu bikin diri. Masa iya emak yang bikinin?
Elah, Mak, tega bener, Mak.
Iya, Mak. Makasih ya, Mak.
Mantep banget kopinya.
Gue gak pernah dibikinin.
Mak lo jadi barista aja.
Barista apaan tuh?
Jadi PR buat lo, cari di internet sono.
Thank you ya, Yan ya.
Oke.

Lumayan jauh lagi. Padahal gue udah cukup jauh juga ngedorongnya. Ya udah deh, nggak.

Ya iyalah, yang nyuri kan lo, yang dosa ya lo, bukan gue.
Udah, lo naik motor gua sampai ke tukang tambal ban, gue yang dorong.
Ya udah deh, thanks ya.
ya selamat tinggal
Aja.
Gue jalan duluan ya.
Tapi kalau gue yang menang, lo harus damai sama anak geng warrior.
ikutin mirah balas
Sampai jumpa.
tiada kiat nak ariana
nanti bisa islam